Siapa yang jemur karpet di sini ya?
Enggak, enggak, enggak, enggak.
Sheryl cantik, kamu gak dijodohin kok sayang.
Yang penting kamu kenalan aja dulu.
Mami jamin kok pasti kamu gak bakal nyesel.
Kamu tahu nggak?
Om Dhani itu kan sahabatnya Papi.
Dan dia punya anak tunggal sama seperti kamu.
Kalau kamu lihat anaknya, wah.
Anaknya itu keren, pinter, udah gitu baik banget.
Tapi kan ujung-ujungnya dijodohin juga.
Sheryl gak mau. Sekali gak mau, tetep gak mau.
Sheryl, kamu nih keras kepala sekali sih anaknya.
Pokoknya papi nggak mau tahu ya.
Nanti malam kamu.
Harus tampil sempurna, cantik di depan Om Dhani dan keluarganya.
Semua fasilitas yang ada akan Papi tarik.
Tidak ada lagi. Ngerti?
Hmm.
Serius.
Gak usah disusul, dasar anak manja.
Sebel sama.
Ngapain sih?
Kayak acara jodoh-jodohin segala.
Apa kata teman-teman gue kalau misalnya dijodoh-jodohin?
Mendingan gue minggat aja dari sini.
Wih, wah ngepot gila. Kan gua. Aduh, mana sih taksi?
Kok gak ada yang lewat?
Tambah cantik aja, Kak.
Jojo antetin yuk.
Terima kasih ya, Jojo.
Tapi kayaknya nggak usah deh.
Untung Jojo masuknya lagi siang nih, Kak.
Mau nggak, Kak? Please, Kak.
Kakakku yang cantik, please.
Tapi kamu turun dulu.
Gue pinjam dulu ya sepeda lo.
Dasar tuh cewek penipu.
Barang ini baru datang tadi pagi.
Harus kita antar sekarang ke museum antik.
Kayaknya sih pesanan khusus nih, John. Oh iya. Eh ya, Din. Bawa mobilnya pelan-pelan aja ya. Nggak usah ngebut kita. Ya.
Aja.
Luput.
iya betul pak tint
Bahaya ini.
Itu.
Sudah dulu, Pak.
Ada apa ini peti kiriman kita ini?
Tak lihat dulu.
Gerakannya tambah kenceng tuh.
Jangan-jangan peti ini isinya orang, Don.
Lihat nih ada tulisannya.
Ini kan punya museum.
Jangan-jangan isinya mumi, Bay.
Mending kita buka.
Kita lihat isi peti ini apa.
Udah, mana kuncinya?
Cepet, Doni.
Permadaninya mandi dulu, John.
Terbang lagi, Dun.
Cepet kita kejar.
ayo kejar don
Cik.
Itu dia, Din.
Kita kejar, Den.
Jangan sampai ketinggalan.
Jemur karpet di sini ya?
Kenapa?
Kita kehilangan jejak nih, Din.
Waduh, mana itu permadani ya?
Itu dia, Jin.
Marjani, Din.
चल, चल, चल।
kau tak mau ya
Ayo.

Ora.
Sangat.
Wah!
Mami. Aduh, Mami.
Aduh, tolong dong.
Gak mungkin, ini pasti mimpi.
Gak mungkin zaman sekarang itu.
Ada karpet terbang.
Mungkin banget.
Berarti bukan mimpi.
Dani.
Kok ada polisi tidur sih?
Ini kan bukan darat, ini langit.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.